Tiga pasangan calon gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta mengikuti serangkaian tes kesehatan.
Termasuk pemeriksaan psikologi di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta, Minggu pagi.
Para calon gubernur dan wakil gubernur DKI tiba di Rumah Sakit Minto Harjo.
Sekitar pukul 6 lewat 30 menit waktu Indonesia Barat diawali dengan kedatangan Silviana Murni.
Dan disusul Agus Yudhoyono pada pukul 7 pagi.
Kemudian Basuki Cahayapurnama, Saiful Jarot, dan Anies Baswedan tiba.
Adapun Sandiaga Uno datang terakhir sekitar pukul 7.
Pemeriksaan kejiwaan ketiga pasangan kepala daerah DKI tersebut dimulai pukul 8 pagi tadi.
Menurut tim dokter Rumah Sakit Minto Harjo, hasil tes kejiwaan ini akan diserahkan ke KPUD.
Bersama hasil tes dari Badan Narkotika Nasional pada 28 September 2020.
Saya belum tahu apa yang akan diujikan.
Tapi saya yakin psikologi itu untuk melihat.
Karakter dan kesiapan serta kematangan emosional atau psikologis dalam menghadapi berbagai tugas yang akan dihadapi.
Pesan istri dari semalam ya istirahat yang cukup sehingga bisa tenang dan fokus mengerjakan.
Kalau dari Bapak?
Sama seperti itu.
Ada persiapannya malam tidur yang cukup aja.
Terus sarapan tadi pagi sempat jalan-jalan sebentar.
terus langsung ke sini
Sarapan biasa, sarapan yang seperti biasanya aja.
Kalau pagi sarapan sedikit.
Materi tes psikologi Cagup dan Cawagup DKI disiapkan oleh Himpunan Psikologi Indonesia HIMPSI.
Tes yang berlangsung selama 3 jam ini sama dengan psikotes pada umumnya.
Di antara materi yang diberikan adalah tes tertulis dan juga tes wawancara.
Mereka akan klasikal kurang lebih ya mungkin 30 menit.
Kemudian setelah itu wawancara.
Klasikal artinya ada tes tulis sedikit.
Materinya yang tahu persis adalah dari HIMSI.
Tapi saya kira ya psikologi biasa lah.
Mungkin teman-teman wartawan juga sudah biasa kan.
Untuk rekrutmen atau untuk apa, ya kurang lebih seperti itu.
Sekali lagi kita tidak menyatakan lulus atau tidak ya.
Kita hanya mengambil data, kemudian kita rapatkan untuk menentukan cakap atau able atau tidaknya untuk melakukan pekerjaan 5 tahun ke depan.
Saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di Rumah Sakit Angkatan Laut Minto Harjo, Jakarta.
Arman, tadi pagi saya sempat mendengar kalau Cagup Agus Yudhoyono sempat menyatakan bahwa persiapan tes psikologi ini sulit.
Nah, sebenarnya seperti apa prosesnya itu sendiri dan adakah perbedaan dengan tes psikotes pada umumnya?
kami mengalami masalah dengan helmi komunikasi tentunya dan kita beralih ke masih ini terkait dengan tes psikotest
kami mengalami masalah dengan helmi komunikasi tentunya dan kita beralih ke masih ini terkait dengan tes psikotest pada umumnya
Helmi, komunikasi tentunya, dan kita beralih ke masih ini terkait dengan informasi mengenai Pilgub DKI Jakarta.
Usai mengikuti tes psikologi, calon gubernur dan calon wakil gubernur DKI Jakarta Minggu siang akan menjalani pemeriksaan narkoba di kantor Badan Narkotika Nasional Jakarta Timur.
BNN akan memeriksa urin dan sampel rambut ke-6 kandidat untuk diuji di Laboratorium Narkotika.

berbeda dengan pilkada terdahulu untuk pertama kalinya kpu memperbaiki kondisi penyakit
Mewajibkan pemeriksaan narkotika bagi seluruh bakal calon kepala daerah.
Sebagian besar KPUD di berbagai wilayah hanya menerapkan pemeriksaan urin yang mampu mendeteksi penggunaan narkoba sampai 3 minggu.
Untuk DKI Jakarta sendiri, KPUD meminta pemeriksaan tambahan rambut yang mampu mendeteksi penggunaan narkotika sampai 90 hari.
dalam rangka pemeriksaan narkotika bakal calon pilgub dki dua ribu tujuh belas bnn telah menambah jumlah petugas pengambil sampel dari tiga menjadi tujuh personil